Antrean kendaraan pemudik juga terpantau terjadi di pelabuhan penyeberangan Padangbai.
Kecamatan Manggis, Kabupaten Karangasem, Bali.
Para pemudik mengaku sudah antre sejak Sabtu pukul 10 malam dan belum bisa menyeberang pada Minggu pagi.
Tak hanya sepeda motor dan mobil pribadi,
Truk pengangkut sembako yang hendak masuk ke pelabuhan untuk menyeberang ke pelabuhan Lembar Lombok, Nusa Tenggara Barat juga masih terjebak.
Untuk bisa mengangkut seluruh pemudik pada Minggu siang,
Pihak pelabuhan juga menambah jumlah perjalanan dan mempercepat proses bongkar muat penumpang.